Untuk meningkatkan jumlah pengguna LRT Palembang, pemerintah terus melakukan terobosan dengan mengintegrasikan LRT Palembang dengan angkutan umum Transmusi yang dikelola Damri.
Dengan begitu, penumpang LRT yang akan melanjutkan perjalanan dengan Transmusi tidak perlu membeli tiket lagi.
Untuk mendorong masyarakat Palembang menggunakan LRT sebagai alat transportasi utama dalam kegiatan sehari-hari.
Menhub melaunching terintegrasinya LRT Palembang dengan angkutan bus Transmusi.
Dengan adanya integrasi ini, penumpang LRT yang akan melanjutkan perjalanan dengan Transmusi tak perlu membeli tiket lagi.
Otomatis ongkos jadi lebih murah.
Namun untuk tahap awal, hanya rute stasiun LRT OP Palembang menuju ke kampus Unsri Indralaya, Kabupaten Ogan Ilir saja yang mendapat fasilitas ini.
Nah, selama ini biayanya kalau sendiri-sendiri.
Nah, yang akan datang ini akan dengan harga 7.000. Saya sedang di Palembang nyobain LRT-nya di sini ya. Sama ini.
Untuk lebih menarik minat warga Palembang,
Menteri Perhubungan juga menggait sejumlah artis untuk mencoba LRT Palembang.
Di antaranya Syahrul Gunawan, Putri Patricia, dan penyanyi Anji.
LRT Palembang terus menjadi sorotan pasca selesainya Asian Games.
Ini terkait sepinya penumpang khususnya pada hari kerja.
Dalam sebulan dibutuhkan biaya operasional sebesar Rp10 miliar.
Sementara pemasukan per bulan saat ini hanya sekitar 1 miliar saja.
Artinya, LRT Palembang harus disubsidi sebesar 9 miliar per bulan.
Namun demikian, Menhub optimistis pengguna LRT Palembang akan terus meningkat.
Menurutnya perlu waktu 7 tahun agar LRT akan menjadi transportasi utama warga Palembang.
Ini merujuk dari operasional LRT di beberapa negara tetangga.
Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.